Rapat paripurna hak interpelasi Gubernur Anies Baswedan soal Formula E di DPRD DKI Jakarta tetap digelar.
Meskipun hanya dihadiri 33 anggota dewan dari dua fraksi, yakni PDI Perjuangan dan PSI.
Tujuh fraksi lainnya memboikot rapat paripurna dan menyebut agenda interpelasi di paripurna ilegal.
Apakah usulan interpelasi ini akan kandas atau masih ada babak baru pengguliran hak interpelasi Gubernur Anies Baswedan?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Zita Anjani, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta, fraksi PAN.
Selamat sore, Bu Zita.
Sore, Mbak.
Dan ada Pak Gembong Warsono, Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta. Selamat sore, Pak Gembong.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau ke Pak Gembong terlebih dahulu, nanti baru ke Bu Zita.
Pak Gembong, Ketua DPRD DKI Prasetyo Edi.
Marsudi yang juga kader partai Anda dituding menyusupkan agenda interpelasi secara sembunyi-sembunyi sehingga dianggap ilegal.
Apakah memang ada tekanan partai untuk menggunakan segala cara menggolkan interpelasi ke rapat paripurna?
Ora ono, Mbak. Ya itu.
Tekanan nggak ada.
Ini prosedur yang normal-normal saja.
Kami sebagai anggota dewan untuk menggunakan hak konstitusional yang dimiliki oleh anggota dewan.
Melakukan pengawasan terhadap pengalokasian seluruh alokasi anggaran Pemprov DKI Jakarta.
Yang menurut kami alokasi anggaran untuk Formula E itu anggarannya sangat fantastis di saat kondisi keuangan Jakarta sangat sulit saat ini.
Sebenarnya itu saja.
Basis dasarnya itu yang pertama.
Yang kedua juga kaitan dengan rekomendasi LHP BPK.
Yang merekomendasikan kepada Pemprov DKI Jakarta.
Bahwa gelaran Formula E itu berpotensi mengakibatkan kerugian keuangan daerah.
Nah, inilah yang kami tindak lanjutin.
Kaitan dengan tadi yang dilaporkan oleh teman teman dari 7 fraksi.
Yang menolak, katakanlah menolak interpelasi.
Melakukan pelaporan terhadap.
Nanti kita bahas itu Pak Gembong.
Nanti kita bahas itu.
Kira itu langkah yang positif.
Ya tentunya kami harus hargai itu.
Kami pun juga punya sikap politik yang baik juga.
Dalam rangka menyampaikan aspirasi atau sikap politik yang dimiliki oleh dua fraksi.
Kaitan dengan kebijakan-kebijakan Pemprov DKI Jakarta.
Dilaporkannya Pak Ketua DPRD yaitu Pak Prasetyo Adi Marsudi ke Badan Kehormatan.
Saya kira itu langkah yang baik untuk kita buka-bukaan sekalian.
Oke, Pak Gembong, nanti kita akan sampai ke situ.
Pak Gembong. Nanti kita akan sampai ke situ.
Saya mau tanya soal prosesnya terlebih dahulu.
Agenda ini bisa masuk ke dalam paripurna?
Karena tujuh fraksi lainnya menilai bahwa ada kesalahan administrasi.
Ataupun ada prosedur tatip badan musyawarah?
Yang kemudian dilanggar oleh kader Anda.
Ketua DPRD Prasetyo Edi Marsudi.
Pak Gembong, Anda meyakini bahwa itu tidak ilegal?
Bahwa tidak ada tatib yang dilanggar?
Tidak ada satupun tatib yang kami langgar.
Jadi gini saya jelaskan.
Teman-teman yang tujuh fraksi memaknai bahwa.
Draft yang disodorkan oleh Sekwan itu seolah olah barang yang baku.
Barang yang tidak boleh dikotak-katik oleh anggota Bamus dalam pelaksanaan rapat Bamus.
Sehingga sebetulnya yang kami pahami bahwa.
Draft 7 agenda yang harus dibahas oleh Badan Musyawarah pada satu hari Senin kemarin.
Kemudian dalam pelaksanaan rapat badan musyawarah.
Teman-teman mengusulkan ada tambahan satu agenda lagi, yaitu.
Paripurna rapat paripurna interpelasi.
Pertanyaannya adalah apa yang salah?
Apa yang salah?
Apa yang dilanggar oleh ketua dewanku ini gitu.
Oke, kita tanya ke Mbak Zita sebagai Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Mbak Zita, menurut Pak Gembong tidak ada yang salah prosedurnya.
Semuanya sudah sesuai dengan tatib di Badan Musyawarah.
Kronologisnya seperti apa sih sebetulnya Anda sebagai pimpinan DPRD yang tidak ikut teken hasil keputusan Badan Musyawarah?
Saya sudah lihat dokumennya, Anda tidak teken hasil keputusan Bamus itu.
Ya, jadi Mbak, tadi.
Jadi unsur pimpinan itu bukan hanya ketua.
Ada satu ketua dan juga 4 wakil.
Kalau mau mengagendakan kegiatan harus disetujui oleh kita.
Tapi tolong dicatat, pimpinan ini bukan ketua.
Karena DPR itu di tatib itu kolektif kolegial.
Jadi satu ketua dan minimum dua wakil. Nah,
Mungkin saya nggak sebut ilegal, saya sebut.
Nah, kenapa? Di
Diagendakan tanpa tanda tangan dari 4 wakil.
Kalau kita menjunjung asas kolektif.
Minimum dua wakil itu tanda tangan.
Nah, yang itu di Bamus.
Ya, ada karakter.
Yang kedua, dilanjutkan lagi ke paripurna, tentu cacat prosedur lagi.
Nah, jadi tentu DPR ada di kita.
Kita mati aja.
Jumlahnya dua, yang jumlahnya itu. Jadi kalau misalnya yang pro mau didengarkan,
Yang kontra juga mau didengarkan.
Bu Zita, saya tidak begitu bisa mendengar apa yang Anda sampaikan.
Tampaknya ada kendala komunikasi.
Tapi saya bisa menangkap apa yang Anda ingin sampaikan ataupun jelaskan.
Nanti kita akan bahas seusai jeda.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber. Ada
Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta, dan Zita Anjani.
Wakil Ketua DPRD DKI, apakah sudah bergabung?
Oke, tampaknya kita masih menunggu Bu Zita. Saya kembali lagi ke Pak Gembong.
Pak Gembong, kalau kita lihat dinamika yang tadi terjadi di rapat paripurna, artinya hanya dua fraksi, fraksi Anda dan juga PSI yang hadir, yang bertahan di rapat paripurna.
Sementara 7 lainnya itu memboikot. Yang artinya dua fraksi ini yang mendukung interpelasi, yang tujuhnya memboikot, menolak.
Apakah artinya lobby PDIP gagal mengajak fraksi partai lain bergabung, Pak Gembong?
Enggak juga, enggak juga.
Dengan tidak hadir itu nggak juga? Politik yang kita bangun selama ini sebetulnya sudah hampir mendapatkan hasil positif.
Artinya tanggapan teman-teman sudah banyak yang satu pemahaman dengan kami untuk menggelar paripurna interpelasi ini.
Soal nantinya sikap politik kan pada akhir. Tapi yang tahapan awal ini kan harus kita lalui dulu.
Cara melalui bagaimana? Ya di paripurna.
Itulah sebetulnya.
Kesepakatan-kesepakatan itu yang kita capai dalam lobby lobby politik selama ini seperti itu.
Pak Gembong, fraksi partai mana saja yang sudah mulai mau berubah sikap begitu?
Tadi Anda mengatakan ada.
Personal siapa saja? Dari.
Dari masing masing anggota fraksi.
Namun di ujungnya mereka selalu menyampaikan bahwa sikap tetap menunggu arahan dari pimpinan partai politiknya masing-masing.
Kalau pimpinan partai politiknya menolak, artinya gagal dong.
Menghambat komunikasi politik yang kita bangun.
Kan sudah hari ini bisa kita saksikan misalkan adalah salah satu fraksi yang mengancam anggotanya akan melakukan pemecatan ketika hadir dalam paripurna hari ini.
Ini contoh-contoh yang sudah kita saksikan bersama di hari ini.
Bu Zita sudah bergabung?
Bu Zita, alasan Anda dan enam fraksi lainnya memboikot rapat paripurna ini apa?
Apakah karena sudah terlanjur?

Mengikat kesepakatan dengan gubernur saat makan malam bersama beberapa waktu yang lalu.
Kalau tadi kata Pak Gembong sudah ada komunikasi personal dari PDIP, dari PSI ke personal-personal fraksi-fraksi partai lain begitu ya, tapi masih menunggu lampu hijau dari petinggi partainya.
Anda termasuk yang di lobi?
Jadi gini Mbak, pertama perlu saya revisi, tidak ada kata boikot.
Karena pemahaman kami dari 7 fraksi, tolong dihormati juga 7 fraksi ini mayoritas loh.
Coba.
tujuh fraksi ini penganggap
tujuh fraksi ini penganggap
Kedua.
Nah, jadi bukannya memboikot, kami memang tidak hadir karena cacat prosedur.
Ayo kita selesaikan dulu di dalam DPRD.
Malu juga loh dilihat sama warga DKI, ini lagi pandemi, lagi banyak yang susah, banyak yang miskin.
Masa kita berantem berantem, kita selesaikan dulu di dalam DPRD, makanya kita laporkan ke BK.
BK adalah penengah kita.
Selesaikan dulu nih mekanismenya.
Nah, jadi ada dua kubu ini selesai dulu di dalam, nah nanti hasilnya apa ya kita sama-sama keluar.
Kita kan satu tadi kolektif. Ya.
Oke, Bu Zita, kalau tidak cacat prosedur artinya fraksi Anda dan yang lainnya kemungkinan bisa berpindah haluan mendukung interpelasi yang diajukan PDIP dan PSI?
Nah, ini harus terbuka dulu.
Kalau misalnya kita bicarakan di dalam, sudah jelas hitungannya ada 7 fraksi yang menolak, 2 yang mendukung.
Nah, kalau kita baca peta politik saja, itu artinya tidak terjadi.
Tidak ada paripurna dan sebagainya.
Nah, tapi kalau ada yang ngotot, ngotot ribut seperti ini.
Nah, kalau ribut kan jelek dilihat oleh warga.
Sedangkan sedang pandemi lagi sulit, nah baiknya kita selesaikan saja di dalam.
Nanti hasil kesepakatan kita, kita kan bisa rapimgab.
Di dalam kata.
Konvensi sama-sama.
Mewakili
Oke, Bu Zita, tadi Pak Gembong mengatakan bahwa ada pendekatan personal yang dilakukan oleh PDIP dan juga PSI untuk melobi.
Fraksi fraksi partai lain untuk berpindah haluan.
Apakah Anda dan juga kader-kader PAN yang lain ataupun mungkin anggota DPRD yang lain memang sudah dilobi untuk berpindah haluan?
Dan akhirnya tidak mempan gitu, Bu Zita.
Komunikasi kita kan di ini kan dinamis ya, pasti komunikasi ada dan sejauh ini dari PDI Perjuangan juga komunikasinya baik ke kita.
Menyampaikan data, nah itu kita hormati.
Jadi saya sebagai salah satu ini jangan dilanjutkan.
Kita lebih cepat ke depan.
Karena kita sisa dalam.
Baiknya seperti apa, secara fair kita sampaikan ke publik.
Ya kalau memang nggak mau interpelasi ya nggak apa-apa.
Kalau mau interpelasi pun nggak apa-apa, tapi kita selesaikan di dalam supaya fair dan tidak gaduh di publik.
Oke, tidak gaduh di publik ini agak sulit karena memang sudah terjadi perdebatan.
Saya mau tanya ke Pak Gembong. Pak Gembong, salah satu kegaduhan ini ketua DPRD Anda akan dilaporkan ke Badan Kehormatan, sudah dilaporkan bahkan tadi siang.
Oleh Wakil Ketua DPRD Muhammad Taufik dan juga mungkin Bu Zita dan teman-teman.
Karena dianggap melanggar tatib Bamus dan cacat prosedur tadi menyusupkan agenda.
Apakah kemudian PDIP siap menanggung resiko jika nanti Badan Kehormatan menyatakan Pak Prasetyo Edi bersalah, kemudian ada sanksi yang dijatuhkan?
Segala konsekuensinya tentunya fraksi PDI Perjuangan berani menghadapi konsekuensi yang nanti akan dijatuhkan.
Tetapi sekali lagi saya menghormati.
Dan menghargai sikap dari tujuh fraksi yang hari ini melaporkan ketua DPRD ke BK.
Justru di situlah ruang yang paling baik bagi kami untuk menjelaskan pada publik Jakarta.
Bahwa kalau tadi saya mendengarkan, kalau tidak salah Bu Cita, malu kalau hari-hari ini kita ribut, kita gaduh, dan itu kita hormatin.
Tetapi faktanya kan hari ini sudah terjadi kegaduhan itu.
Karena teman-teman sudah melakukan pemboikotan terhadap pelaksanaan paripurna yang sudah dibamuskan.
Jangan salah, Bamus itu dihadiri oleh semua fraksi loh, Mbak.
Ketua BK-nya juga hadir waktu rapat Bamus.
Golkar juga ada wakilnya, termasuk PAN ada wakilnya.
Kalau tidak setuju terhadap agenda paripurna hari ini, seharusnya di ruang rapat badan musyawarah itulah disampaikan.
Bukan di luar itu disampaikan gitu loh.
Jadi kalau itu tadi disampaikan oleh Bu Cita, kita tidak membuat kegaduhan, itu sebetulnya sopo sing gawe gaduh itu.
Terakhir Pak Gembong, langkahnya setelah ini apa?
PDIP dan juga PSI, karena sulit meyakinkan 7 fraksi lainnya.
Nanti saya tanya ke Bu Zita juga, dari PDIP akan melakukan apa?
Apakah terus akan melakukan lobby karena hari ini batal rapat paripurnanya atau memang sudah mentok saja?

ya kita akan dorong kepada bus
Ya, kita akan dorong kepada pimpinan dewan untuk melakukan bamus kembali.
Karena aturan paripurna kan seperti itu, di skor 1 jam, pertama 1 jam kedua, kemudian 3 hari, setelah itu dibamuskan.
Kan gitu loh. Setelah itu dibamuskan untuk diparipurnakan ulang.
Ya kita mendorong selanjutnya hari-hari ini saya akan melakukan lobby-lobby kepada pimpinan untuk bisa membamuskan kembali untuk dilaksanakan paripurna.

Jadi itu tahapan yang harus kita lalui sesuai dengan tata tertib.
Harusnya tata tertib itu yang menyatukan kita semua karena tata tertib itu payung hukum bagi kita seluruh anggota dewan dalam menjalankan tugas pokok dan fungsi kita sebagai anggota dewan.
Seperti itu, Mbak.
Oke, Bu Zita, tadi yang disampaikan oleh Pak Gembong bahwa akan mengajukan Bamus kembali untuk bisa membahas ataupun memasukkan agenda interpelasi ini di dalam rapat paripurna.
Apakah kemudian itu bisa terjadi kalau melihat pemetaan politiknya ada 7 fraksi yang sudah menolak dan bahkan sudah melaporkan ketua DPRD Prasetyo?
Edi ke Badan Kehormatan, Bu Zita?
Ya kalau diulangi lagi, misalnya Bamus lagi, agendanya interpelasi, ini udah jelas petanya, 7 fraksi pasti akan menolak.
Nah, nanti misalnya tetap dijalankan ya cacat prosedur.
Saya ini deh, ide deh, kita di Dewan kita adakan rapat konsolidasi di dalam.
Tapi kita harus jujur, kalau misalnya memang mayoritas tidak setuju ya bilang.
Kalau mati itu.
Ini nggak berulang karena banyak agenda dewan.
Ini jujur ini yang bikin keributan kita yang model seperti ini.
Oke, Bu Sita, terakhir saya mau tanya, fraksi PAN tidak merasa ingin mendengar penjelasan dari gubernur ya soal keributan, soal kegaduhan Formula E ini?
Terakhir Bu Sita.
Lama dibahas, sudah pernah di kita mengikuti dan pembahasan itu sudah dilakukan juga di komisi.
Jadi bukannya kita tutup kuping, enggak. Sudah.
Sudah selalu dibahas di komisi.
Nah, kalau misalnya manggil gubernur itu kan beda lagi.
Ini kan politik.
Nah, jadi kami sangat open untuk bahasan di dalam dewan.
Tapi kalau untuk interpelasi kami memang tidak mendukung.
Kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politiknya di DPRD DKI Jakarta.
Tampaknya akan semakin memanas karena fraksi partai penguasa PDI Perjuangan akan tetap melakukan lobby begitu ya Pak Gembong ya.
Dan tidak mau mundur.
Tetap mengajukan interpelasi.
Ini saya sedikit meluruskan.
Oke, sedikit saja kita sudah habis.
Jadi meluruskannya begini.
Yang namanya usul inisiatif interpelasi itu ketika sudah memenuhi persyaratan administrasi, maka hukumnya wajib untuk diagendakan.
Tidak ada mentang-mentang tujuh menolak terus tidak diagendakan, ya nggak boleh juga.
Itu namanya tidak menghargai pendapat orang lain.
Ini urusan menang-menangan.
Kan nggak boleh seperti itu.
kita tunggu nanti
Perkara nanti ketika mengambil keputusan.
Kemudian mereka menolak.
Dua hal yang berbeda.
Tapi tempat penolakannya bukan di rumah makan.
Tempat penolakannya adalah di sidang paripurna.
Itu yang benar sesuai dengan tata tertib yang kita sahkan bersama.
Seperti itu, Mbak.
Kita nanti tunggu sekali lagi bagaimana konstelasi politiknya di DPRD DKI Jakarta.
Apakah akan goal keinginan ataupun usulan interpelasi dari PDI Perjuangan dan juga PSI?
Atau memang tujuh fraksi berhasil menjegal interpelasi ini untuk melindungi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan?
Kita tunggu bersama.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta.
Dan Bu Zita Anjani.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta dari fraksi PAN.
Terima kasih sekali.
Sehat selalu Bapak dan juga Ibu.